Ya, kita ke informasi berikutnya pemirsa, terdakwa Bahar bin Smith.
Divonis 3 tahun penjara dan denda 50 juta rupiah.
Oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Bandung Selasa siang.
Bahar Smith terbukti telah melakukan penganiayaan.
Serta melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak.
Terdakwa Bahar bin Smith kembali menjalani sidang.
Di Gedung Perpustakaan dan Kearsipan Kota Bandung Selasa siang.
Majelis hakim yang diketuai oleh Edison Muhammad.
Menjatuhkan hukuman 3 tahun penjara.
Serta denda 50 juta rupiah.
Subsidiar satu bulan terhadap Bahar bin Smith.
Bahar bin Smith terbukti bersalah telah menganiaya dua
Orang santrinya hingga mengalami luka berat.
Vonis tersebut lebih rendah dari tuntutan jaksa.
Yang menuntut terdakwa 6 tahun penjara.
Serta denda 50 juta, subsidiar 3 bulan penjara.
Usai sidang, terdakwa sempat mencium bendera merah putih.
Yang berada di ruang sidang.
Yang jelas apa yang disampaikan hari ini.
Tadi oleh majelis hakim itu kita apresiasi.
Luar biasa, hakim berani memutuskan ini.
Mudah-mudahan ke depan kita seminggu ke depan.
Bisa kita lakukan upaya hukum atau tidak.
Keputusannya seminggu ke depan setelah hari ini.
Terdakwa Bahar bin Smith tersandung kasus pidana penganiayaan.
Bersama dua terdakwa lainnya.
Yakni Agil Yahya bin Farok dan Muhammad Abdul Basit.
Terhadap dua orang santri hingga videonya menjadi viral.
Tony Oktora, Bandung.